Eh, Pak Haji, yang udah naik haji dua kali.
Ada urusan apa sama keluarga saya?
Sampai tega-teganya ngabarin kalau bini saya udah meninggal.
Selama ini Pak Haji udah nuduh macam macam sama saya.
Tapi saya diam. Tapi kali ini udah keterlaluan.
Ya Allah, umur kagak ada yang tahu ya.
Siapa nyangka Rodiah cepet banget dipanggilnya.
Iya ya, Bah ya. Kesian bener ya, Bah.
Bener-bener keterlaluan nih manusia.
Dia bikin fitnah kayak begini.
Orang masih hidup bilang meninggal.

Siapa bilang bini gue udah meninggal?
Eh, Pak Haji, yang udah naik haji dua kali.
Ada urusan apa sama keluarga saya?
Sampai tega-teganya ngabarin kalau bini saya udah meninggal.
Selama ini Pak Haji udah nuduh macam macam sama saya.
Tapi saya diam.
Tapi kali ini udah keterlaluan.
Sabar, Bang Haji.
Emangnya Bu Haji Rodia teh belum meninggal?
Astagfirullahaladzim.
Bini saya baik-baik aja. Besok atau lusa.
Tega-teganya nyebarin berita bohong.
Jangan seenaknya lu nuduh gua, Lam.
Iya bener, ngapain sih nyobarin gosip yang kagak bermutu gitu?
Saya udah capek tau.
Sekarang situ mau nyampe.
Kalau selama ini saya diem, bukan berarti saya takut.
Saya ini asli keturunan orang miskin.
Gak ada takutnya tau.
Lu kok jadi nantangin gua?
Gue sesepuh di sini, Lam.
Justru Pak Haji yang tega sama keluarga saya.
Bilang tuh ke Haji Sulam.
Bahwa yang bikin masalah itu si Saipul, bukan gua.
Kalau nuduh jangan sekate-kate dong.
Masa fitnah saya sih?
Kan Pak Haji yang nyuruh saya ngambil si Joni dari rumah Pak Haji Sulam lagi.
Terus saya bilang nggak mau karena saya nggak tega.
Lihat Bu Haja Rodia lagi keadaan kritis.
Tapi kan nggak bilang kalau Bu Haja Rodia lagi keadaan sakaratul maut.
Enak aja lu nuduh gue sembarangan.
Gua kagak ngomong begitu, tahu nggak lo?
Saya nggak nuduh sembarangan.
Saya nggak pernah bohong.
Ane juga sempat dengar kabar tentang Haja Rodia.
Tapi aneh dengarnya tuh dari.
Jangan punya pikiran yang macem-macem.
Ane ini juga korban.
Kita berdua juga dengerin dari orang lain.
Kok jadi muter-muter begini?
Sebenarnya ente denger dari siapa? Hah?
Jawab.
Bapak-bapak, ibu-ibu.
Semua udah pada tahu kan?
Bahwa sumber dari kekacauan ini.
Adalah bapak dan ibu Haji Muhyiddin.
Saya selama ini diam.
Tapi keluarga saya selalu difitnah.
Saya nggak tahu.
Apa salah keluarga saya sama Bapak dan Haji Muhyiddin?
Kenapa semua pada tega?
Tenang aja, Lam.
Gue siap gebukin orang yang nyebarin gosip itu.
Biar kate dia saudara sendiri.
Gua kagak peduli.
Gua juga ikut bantuin lu ntar, Mut.
Gulung ntar orangnya.
Maaf bapak-bapak, ibu-ibu.
Saya begini karena saya kesel, Pak.
Saya kesel, saya disakitin terus, Pak.
Saya selama ini gak pernah berbuat salah sama orang.
Kenapa orang selalu kejam sama saya?
Orang yang modelnya kayak dia nih.
Mesti kita sumpel mulutnya.
Udah bar, udah bar.
Saya ikhlas betul ya.
Saya serahkan ini kepada Allah.
Biar Allah yang membalasnya.
Biar Allah yang balas.
Abah sama Umi gak berhenti-berhentinya bikin masalah.
Sampai tega banget nyebarin berita kayak begini.
Bang Robi pasti bakalan benci banget sama Rum.
Kamu kenapa sih?
Maafin Rum ya, Bang.
Rum tahu perlakuan ke.
Kedua orang tua Rumi.
Aja manusia kardus.
Ya, gebukin. Ayo, gebukin aja udah. Gebukin aja, gebukin. Gebukin aja, Bang. Ayo. Minta Gimana nih? Umi nggak mau diarak-arak.
Malu. Abah juga gak mau, Mi.
Mau bonyok di sini.
Ntar, ntar. Sabar ya.
Saudara-saudara sekalian ya.
Kita kagak baik ngebukin.
Kita bikin daftar sesuai.
Jagoan aja lu ah.